Sekretaris Dewan Perwakilan Rakyat DKI Jakarta, Augustinus, menegaskan hingga saat ini DPRD DKI Jakarta belum melakukan penyuntikan vaksin COVID tahap ketiga atau booster.
Baik untuk anggota dewan maupun pegawai DPRD.
Sehingga unggahan pada 27 Juli 2021 yang menyebut seorang influencer sudah mendapat vaksin tahap ketiga merupakan berita yang tidak benar.
Pihaknya sampai saat ini mencoba menghubungi influencer berinisial T tersebut, tapi belum mendapat jawaban.
Agustinus membenarkan influencer itu sempat mendapat suntikan vaksin dosis pertama pada 3 Juni dan yang kedua pada 1 Juli di gedung DPRD DKI Jakarta.
Kami sudah lihat juga tidak ada di daftar hadir, tidak ada di verifikasi yang bersangkutan ini.
Tidak melakukan booster atau vaksin ketiga di DPRD.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengaku belum mengetahui tentang kabar suntikan vaksin dosis ketiga untuk influencer itu.
Pemprov masih akan menelusuri kebenaran unggahan yang viral dan mengundang reaksi warganet tersebut.
Ya, nanti kita cek ya kebenarannya ya.
Yang pasti semua unit kita bersama-sama untuk memastikan seluruh warga mendapatkan vaksin.
Potongan Instastory diduga dari seorang influencer lewat cuitan akun @kattyjaya memperlihatkan penyuntikan vaksin COVID-19 yang dikatakan dosis ketiga, namun penerimanya bukan tenaga kesehatan.
Cuitan ini menuai reaksi keras warganet yang menyayangkan dan mengingatkan seharusnya tenaga kesehatanlah yang diprioritaskan untuk mendapat suntikan booster vaksin tersebut.
Setelah viral dan diselidiki Kementerian Kesehatan serta DPRD,
Unggahan tersebut akhirnya dihapus. Tim Liputan CNN Indonesia.